Hamparan tanah yang diselimuti perkebunan hijau membentang luas.
Pohon pohon berdiri tegak di kebun rakyat.
Terletak di dataran tinggi, dikelilingi oleh bukit-bukit.
Tanaman hortikultura tumbuh subur di tanah ini.
Dari ujung Minahasa, inilah Modoinding, dapur Indonesia Timur.

Tanah-tanah yang ada di Indonesia tentunya subur dan juga didukung dengan iklim dan keadaan alam yang sangat bagus untuk ditanami berbagai macam sayuran dan buah-buahan.
Salah satunya di sini, Modoinding, kecamatan yang berada di kawasan Minahasa Selatan, Sulawesi Utara.
Merupakan penghasil komoditi hortikultura terbesar di Sulawesi.
Dan satu-satunya penghasil kentang yang ada di Indonesia Timur.
Ini dia, Dapur Indonesia Timur Modo Inding.
Modoinding, sebuah wilayah yang berada di Kabupaten Minahasa Selatan ini, merupakan kecamatan paling ujung di tanah Minahasa.
Dahulu, tanah Modoinding ini adalah hutan belantara di selatan Minahasa.
Sampai akhirnya pemerintah kolonial Belanda pada tahun 1930-an.
Berencana memeratakan sebaran penduduk ke wilayah selatan.
Agar kepadatan penduduk di wilayah.
Minahasa Tengah tidak terlalu padat.
Masyarakat Modoinding ini berawal dari orang Minahasa.
Yang berasal dari subetnis Tondano, Kakas, dan Remboken.
Berada di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Dataran Modoinding akhirnya berubah menjadi permukiman warga.
Hamparan tanah yang luas nan subur.
Untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Untuk tanah, tanah yang ada di Modo ini memang agak berbeda.
Dengan tanah-tanah yang ada di daerah-daerah lain.
Khususnya di Sulawesi Utara.
Di Modoinding tanahnya termasuk tanah yang subur.
Tanah yang subur karena didukung oleh adanya gunung berapi.
Jadi gunung berapi itu.
Di sekitar gunung berapi itu biasanya merupakan tanah-tanah.
Hasil dari semburan gunung berapi.
Dan merupakan tanah vulkanis yang banyak mengandung unsur hara.
Sehingga ketika kita bercocok tanam di tanah-tanah sekitar gunung berapi.
Itu biasanya itu memiliki tanaman-tanaman.
Yang tumbuh subur.
Sejak saat itu, Modoinding dipenuhi lahan tanaman holtikultura.
Beberapa sayuran hasil Modo Inding adalah wortel, kol, daun bawang, dan kentang.
Di masa kini, masyarakat Modoinding tak lagi mengolah lahan pertaniannya.
Mereka kini sudah masuk ke tahap industri holtikultura.
Dengan pengelolaan yang lebih modern.
Taraf penghidupan mereka pun lebih baik.
Keistimewaan daerah ini.
Tak hanya penghasil sayuran berkualitas tinggi dengan jumlah besar di Sulawesi.
Modoinding juga merupakan satu-satunya penghasil kentang di Indonesia Timur.
Sampai pada akhirnya dijuluki Dapur Indonesia Timur.
Petani-petani Modoinding tidak menjual langsung hasil pertaniannya kepada pembeli.
Mereka biasa menyimpan hasil panen di halaman rumahnya.
Kemudian para pengepul akan menjemputnya dan membawanya untuk dipasarkan keluar Modoinding.
Pola distribusi ini sudah berlangsung sejak lama.
Petani Minahasa berhubungan dengan pedagang perantara yang kebanyakan berasal dari luar Minahasa.
Pedagang perantara yang sudah melihat potensi yang di Modoinding itu mulai muncul ke sana sekitar 1980-an.
Ketika petani asli yang subsisten dari Minahasa harus berhubungan dengan pedagang perantara.
Dari berbagai suku bangsa, berbagai agama, dan berbagai bahasa.
Dan itu sudah berlangsung sampai sekarang.
Lalu jaringan perdagangan antara daerah Modoinding dengan daerah-daerah lain itu sepanjang yang saya ketahui.
Bisa sampai ke Sulawesi Selatan, Kalimantan Timur, Maluku Utara, Maluku, bahkan sampai Papua.
Dan itu rutin.

pertama diperintahkan oleh para pejabat kemarin
pertama diperintahkan oleh para pejabat kemarin
Dari lahan pertanian, petani Modo Inding.
Mampu menyekolahkan anak anaknya hingga perguruan tinggi.
Meski sekolah dan merantau keluar Modoinding.
Mereka tak lupa dengan tanah Modo Inding.
Mereka akan kembali ke kampung halaman untuk turun ke lahan dan bertani.
Salah satunya adalah Humphrey Marunduh.
Petani asal Modoinding ini merupakan lulusan sarjana hukum Universitas Negeri Manado.
Sejak kecil berkebun bersama orang tuanya adalah keseharian bagi Humphrey.
Sampai akhirnya Humphrey mantap untuk mengurus lahan pertanian milik keluarganya di Modoinding.
Saat ini, Humphrey memiliki lahan dengan luas 10 hektare.
Lahan ini ditanaminya dengan bermacam sayuran seperti wortel, bawang daun, dan kol.
Tapi yang paling banyak adalah kentang.
Saya sempat diajak mengunjungi salah satu lahan kentang milik Humphrey yang sudah siap panen.
Yang besar-besar ini. Nah, ini Pak, sekarang kita kan ini lagi di lahan kentang ya Pak ya? Iya.
Ini apa yang bikin kualitas bagus? Apakah dari tanahnya atau udara atau apa Pak sebenarnya?
Salah satu ya ketinggiannya di atas permukaan laut.
Kalau Modo Inding yang paling tinggi ini 1100.
Di atas permukaan laut.
Selanjutnya tanah.
Tanah yang gembur.
Ya, itu salah satu kualitasnya.
Nah, yang ini Pak yang ada di bawah kita sekarang, ini ketang yang sudah berapa bulan?
Ini 3 bulan setengah.
Tiga bulan setengah. Iya.
Bulan setengah ini. Bulan setengah.
Dan sudah bisa dipanen ya?
Yang mana Pak yang bisa kita lihat Pak? Salah satu.
Mau dilihat, Pak?
Boleh. Oh, ini ya kentangnya.
Kentang Modoinding.
Iya, kentang modinding.
Ada juga yang bulat ya, Pak.
Ada yang panjang gitu.
Ada yang bulat.
Ini jenisnya apa Pak kalau ini?
Dan itu khas.
Dari wilayah Modoinding memang.
Dan ini sudah kering atau masih basah sih Pak sebenarnya Pak?
Siap panen ya?
Siap panen ya?
Dan ini semua tinggal dipanen berarti? Iya.
Sayuran yang telah dipanen nantinya akan dibawa ke tempat penyimpanan.
Umumnya, tempat penyimpanan ini berada di halaman rumah atau di samping rumah warga.
Dalam sekali panen ya Pak?
Satu lahan pertanian Pak Hempri. Itu.
Berapa karung, Pak?
Kurang lebih ya.
Ya, 200 karung.
Itu 200 karung tuh gimana Pak? Total semuanya atau ada?
Ada juga bisa lebih dia.
Dan itu semua ntar ditampung di sini, Pak ya?
Nah, itu ada pembagian-pembagian nggak sih Pak untuk kentang-kentang yang sudah panen itu?
Yang kecil.
Ini untuk ditanam ulang.
Ada juga yang untuk dipasarkan.
Berarti ini bukan dipasarkan ya?
ini yang dipasarkan
Pasarkan yang kecil-kecil bibit.
Ya, untuk ditanam ulang.
Berarti dilihatnya ukuran.
Yang dipasarkan yang mana, Pak?
Yang ini, Pak.
Oh, yang besar-besar ya.
Yang besar-besar dipasarkan, Pak.
Rata 200 karung.
Kalau yang untuk yang di bibit berapa karung, Pak?
Ada 30.
Lah. 30.
tiga puluh sampai empat puluh
empat puluh karung dia bisa
empat puluh sampai empat puluh karung
Setelah dipisahkan antara kentang yang akan dijadikan bibit.
Kentang-kentang ini kemudian dikemas dalam karung.
Untuk selanjutnya dijemput pengepul atau pedagang perantara.
Yang akan membawanya keluar daerah Modoinding untuk dipasarkan.
Petani Modoinding jarang yang berperan sekaligus sebagai penjual retail.
Mereka lebih memilih menyerahkannya kepada pengepul atau pedagang besar.
Karena mereka lebih memilih fokus sebagai produsen sayuran.
Harga jual kentang Modoinding paling rendah ada di kisaran Rp250.000 per karung.
Pada musim kemarau panjang seperti yang terjadi pada tahun 2015 lalu.
Harga jual kentang Modo Inding bahkan pernah melonjak hingga Rp1 juta per karung.
Ayah dua orang anak ini mengaku.
Menjadi petani di Modoinding beruntung karena dilimpahi kesuburan tanah dan iklim yang mendukung.
Untuk mengolah lahan pertaniannya.
Dan hasilnya pun cukup untuk memenuhi kebutuhan hari-hari.
Saat ini untuk mengurus 10 hektare lahan pertaniannya.
Humphrey dibantu oleh 19 pekerja yang juga warga Modoinding.
Menjadi daerah penghasil sayur mayur terbesar di Sulawesi.
Dan satu-satunya penghasil kentang di Indonesia Timur.
Tentunya tak hanya memproduksi bahan mentah saja.
Pada festival kentang pertama di tahun 2000.
Masyarakat Modoinding mulai mengolah makanan jadi khas Modoinding.
Yang berbahan dasar sayuran segar.
Sejak saat itu, masyarakat Modoinding melalui tangan-tangan perempuannya.
Mulai membuat kue atau cake khas Modoinding.
Akhirnya terciptalah.
Kentang dan kek sambiki atau labu kuning.
Yang kemudian diklaim menjadi makanan khas dari Modoinding.
Anneke Like Malonda atau biasa disapa Tante Like saat ini merupakan.
Satu-satunya pembuat kek kentang dan sambiki khas Modoinding.
Nah, kenapa yang dipilihnya akhirnya kentang dan CBK ini?
Karena kan banyak nih hasil pertanian di Bandung ini.
Sambiki ini sama kentang ini.
Ini kan hasil dari petani Modoinding.
Modo Inding pe jadi so ada ini kentang.
Yang hidupkan ini Modoinding kentang dan sambiki.
Dengan ada bahan-bahan hortikultura yang lain.
Salah satu yang memang menghidupkan orang Modoinding ini.
Sambeke dan kentang.
Berarti jadi simbol juga ya di kue ini.
Ini simbol dari hasil dari Modoinding.
Bahan dari Modoinding, hortikultura.
Sekarang Tante, untuk membuat cake ini.
Kentang dan sambikinya atau labu kuningnya tuh ada khusus nggak sih?
Dipilih dulu atau gimana?
Kalau membuat ini cake kentang.
Ini mo, kalau ini kan untuk bibit. Ya.
Kalau dia sudah jadi tua, untuk bibit mau ditanam lagi, dia hasil besar-besar.
Baru ini yang untuk dijual.
Tapi untuk membuat ini kue cake kentang.
Kecil pun bisa, besar sama.
Mau kecil mau besar sama. Oke.
Kalau ini sambiki?
Kalau ini sambiki, labu kuning.
Kita ambil yang tua.
Jangan ambil yang muda.
Supaya dia pe hasil bagus.
Tapi kalau masih muda.
Belum waktunya untuk dipanen, tidak bisa.
Jadi membuat cake.
Jadi mesti ambil yang tua ya? Tua.
Kalau gitu kita masak langsung aja ya.
Kek ini sebenarnya tak jauh berbeda dengan kue-kue bolu pada umumnya.
Hanya saja, adonan kue ini dicampur dengan kentang atau labu kuning.
Yang dalam bahasa setempat disebut sambiki.
Kentang dan labu kuning yang akan dicampur dikukus terlebih dahulu.
Lalu kentang dan labu ini ditumbuk sampai lembut.
Kemudian dicampurkan dengan adonan kue.
Pada tahap akhir, adonan kue ini dipanggang selama 30 menit.
Dan inilah kek kentang dan sambiki dari Modo Inding.
kek ketam dan sambiki
Ini sudah menjadi makanan khas yang selalu dihidangkan.
Setiap festival kentang berlangsung.
Selamat sore.
Seluruh masyarakat Modo.
Bersiap-siap untuk menyambut Festival Kentang 2022.
Tak hanya petani saja, seluruh pemuda dan jemaat dari 10 desa yang ada di Kecamatan Modoinding ini.
Turut serta di karnaval kendaraan hias Festival Kentang Modo Inding.
Tahun 2017 merupakan kali keempat Festival Kentang ini dilaksanakan.
Festival ini digagas oleh pengurus gereja yang melihat potensi pertanian Modoinding.
Tim kerja gereja ini juga melihat dari banyaknya jemaat umumnya bekerja sebagai petani.
Kita melihat luar biasa karya petani ketika mengolah tanah pertanian ini.
Muncul pemikiran kami dari pihak gereja, bagaimana kita memberi penghargaan kepada petani.
Atas apa yang sudah mereka kerjakan sehingga menjadikan Modoinding sebagai dapur Indonesia Timur untuk tanaman hortikultura.
Nah, dari.
Dari latar belakang itulah maka dalam pertemuan, dalam rapat dan sidang kita putuskan kalau begitu kita buat satu event yang kita namakan dengan Festival Kentang.
Nama kentang dipilih karena Modo Inding sudah identik dengan penghasil kentang di Sulawesi Utara.
Tak hanya bersuka cita dengan festival dan karnavalnya, masyarakat Modoinding juga tak lupa akan makna dari festival ini.
Sebagai rasa syukur atas karunia Sang Pencipta yang terwujud dengan hasil pertanian yang melimpah.
Festival Kentang ini setelah kita laksanakan, dia muncul pemikiran-pemikiran bahwa ternyata ini bukan cuma semata-mata event.
Tetapi dengan adanya festival ini, itulah perwujudan pengungkapan iman kita mensyukuri karunia Tuhan.
yang telah memberkati usaha usaha petani ketika mengolah tanah pertanian

Sehingga Festival Kentang ini nanti.
Nantinya sebagai satu bentuk pengungkapan syukur kepada Tuhan atas berkat yang Dia telah nyatakan ketika kita panen dari hasil pertanian.
Tahun ini, Desa Maka Aroyen terpilih menjadi tuan rumah dan lokasi utama Festival Kentang.
Seluruh warga dan jemaat gereja pun bersama-sama mempersiapkan acara.
Tak hanya itu, kendaraan hias dari Maka Aroyen juga akan berada di posisi.
Paling depan memimpin iring-iringan peserta karnaval.
Ada berbagai macam kendaraan yang dihias.
Mulai dari mobil bak terbuka, traktor, hingga kalero atau motor pengangkut sayur.
Warga pun bersemangat menghias setiap kendaraan.
Adalah sebuah kebanggaan ketika bisa menampilkan yang terbaik mewakili desanya masing-masing.
Salah satunya Angel, pemuda dan jemaat gereja.
GMIM ini bersama pemuda desa lainnya bersemangat menghias mobil.
Dengan berbagai macam sayuran produksi Modoinding.
Mobil ini mobil bak terbuka, namun kami modifikasi menjadi sebuah bangunan berbentuk kantor sinode.
Kantor Sinode itu pusatnya Gereja GMIM, Gereja Masehi Injil di Minahasa.
Karena untuk tanda sebagai tanda.
Yang membuat bangunan ini disponsori oleh teman-teman pemuda, pemuda gereja.
Bahkan dibantu oleh teman-teman pemuda desa.
Selama kurang lebih memakan waktu 4 hari 3 malam.
Nantinya, sayuran ini akan dibagikan secara sukarela kepada seluruh pengunjung festival.
Sebagai bentuk rasa syukur, hanya pendatang yang boleh mengambil.
Orang Modoinding tidak diperbolehkan mengambil sayuran.
yang menempel di kendaraan hias.
Kami dari pihak gereja membatasi jangan sampai kegiatan ini dijadikan ranah bisnis.
Karena namanya pengungkapan syukur berarti kita hendak berbagi sesuatu tanpa mau diukur dari nilai untung ruginya.
Seluruh warga berkumpul di pelataran gereja Desa Makaroyen.
Festival dimulai dengan ibadah pagi yang diikuti.
Diikuti seluruh jemaat dan masyarakat.
Tak lama, para penari tarian kebesaran khas Minahasa muncul guna menyambut tamu undangan.
Dan siap membuka iring-iringan kendaraan hias yang akan berjalan mengelilingi Modoinding.

hari berikutnya menipuara kopernik dan tulisannya
akan saya pakai penutup normal untuk kedua dekade besaris
Festival tahun ini diikuti total 95 kendaraan hias, terdiri dari 25 mobil dan 70 kalero.
Dari keseluruhan kendaraan yang dihiasi sayuran ini, total seluruhnya membawa kentang sebanyak 5,7 ton.
Jadi untuk festival kentang tahun ini, tahun 2017, sangat ramai dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena ini berkat kerjasama antara masyarakat tentunya, juga dengan pemerintah desa yang ada di 10 desa yang ada di Kecamatan Modoinding.
Juga denominasi gereja yang ada di Kecamatan Modoinding.
Karena itu dengan kolaborasi yang ada sehingga.
Pelaksanaan dari Modoinding Potato Festival di tahun 2017 ini cukup meriah dan banyak mendapat perhatian dari masyarakat atau para pengunjung yang berasal dari luar Kecamatan Modoinding.
Tak terasa melewati petang, matahari sudah tenggelam.
Iring-iringan kendaraan hias selesai mengitari Modo Inding dan siap kembali ke titik awal.
Para pengunjung dari luar Modo.
Ding sudah siap menanti momen yang ditunggu-tunggu.
Inilah dia puncak dari Festival Kentang.
Merujuk pada tema dan tujuan festival, yakni Modoinding Membagi Berkat.
Seluruh rakyat Modoinding membagikan hasil pertaniannya kepada tamu atau pendatang.
Sebagai bentuk rasa syukur atas kelimpahan yang diberikan Sang Pencipta.